Seorang petani buah durian di Jombang berhasil mengembangkan tanaman durian yang berasal dari negeri tetangga Malaysia.
Durian ini dikenal sebagai durian termahal dan mampu berbuah tanpa mengenal musim.
Sementara sentra perkebunan belimbing madu di Kabupaten Tuban saat ini mulai memasuki masa panen raya.
Kualitas buah yang baik bahkan mampu mendongkrak harga jual buah.
Durian di Jombang, Jawa Timur. Durian hitam yang dikenal mahal ini diklaim bisa berbuah tanpa mengenal musim. Ketekunan Musir dalam merawat pohon durian berbuah manis.
Dirinya selalu membersihkan lingkungan untuk memelihara kesuburan dan juga pemupukan yang dilakukan secara rutin.
Selain itu, pemangkasan bunga yang bergerombol juga dilakukan agar buahnya bisa tumbuh maksimal.
Durian yang dikenal dengan rasa manis legit ini pun sudah merambah pasar di beberapa daerah.
Seperti Bandung, Jakarta, Surabaya, serta beberapa daerah lain.
Yang duri hitam ini kelebihannya dari warnanya.
Terus memang penampilannya juga iya.
Kekuatan tahan simpannya juga iya.
Durian yang memiliki daging buah berwarna kuning dan tebal ini memiliki harga lebih mahal dari durian musangking.
Meskipun ukurannya tidak terlalu besar, harga durian ini bisa mencapai Rp450.000 per kilogram.
Baru kali ini, Pak, pertama mencoba.
Manisnya terasa, Pak.
Akan manisnya terasa banget.
Lebih enak ini, dagingnya juga lebih tebal dan sekali gigit itu terasa banget gitu masih manisnya.
Saat ini kebun durian Musir telah memasuki tahun ke-8, sedangkan panennya telah dimulai sejak 2 tahun lalu.
Musim kemarau panjang menjadi berkah tersendiri bagi petani belimbing madu di Desa Tasikmadu, Kabupaten Tuban, Jawa.
Dengan cuaca yang panas terik, puluhan hektar pohon belimbing yang dirawat para petani mulai memasuki masa panen.
Hampir seluruh pohon belimbing madu mampu menghasilkan buah tiga kali dalam setahun.
Setiap kali panen dengan lahan seluas 2000 meter persegi mampu menghasilkan 7 ton belimbing segar.
Kualitas buah yang baik mendongkrak harga buah belimbing madu.
Dari yang semula Rp10.000 menjadi Rp12.000 per kilogram.
Petani pun bisa dipastikan mampu meraup uang hingga 84 jutaan.
Itu dalam satu tahun bisa panen berapa kali?
Dijualnya ke mana, Pak?
Lamongan itu ya.
Belimbing madu dikenal memiliki tiga karakteristik, yaitu rasa yang manis dan segar, kulit buah yang harum, serta daging buah yang tebal dan lembut.
Rasanya manis, terus teksturnya itu lembut, terus kandungan airnya banyak.
Selain nikmat, mengonsumsi buah belimbing madu juga menyehatkan.
Liputan CNN Indonesia.